Di Gang Anggur, Kampung Siwalankerto, Surabaya inilah peristiwa pembunuhan sadis terhadap
Bayi berusia 5 bulan terjadi. Ibu bunuh bayi. Ironisnya, pelaku pembunuhan tak lain adalah ibu.
Kandung korban. Masalahnya pun sepele, pelaku kesal lantaran sang bayi terus-terusan menangis.
Tak berhenti di situ, usai mengetahui sang anak telah tewas, pelaku mengancam akan membunuh ibu.
Atau nenek korban jika berani menceritakan peristiwa keji itu kepada orang lain. Pelaku.
Pun lalu meninggalkan jenazah bayi malang itu begitu saja di kamar untuk pergi berlibur ke
Yogyakarta. Selama 3 hari, Eti Suharti, nenek korban, terpaksa tidur berdampingan dengan cucunya
Yang sudah terbujur kaku. Ancaman pembunuhan yang dilontarkan sang anak mengurungkan niat Eti untuk
Melaporkan peristiwa ini. Namun akhirnya pada Sabtu 25 Juni,
cucunya yang mulai memutuskan untuk menangkap si anak yang sudah terbunuh dan menangkap si anak
Membusuk, akhirnya melaporkan ke warga yang kemudian meneruskannya ke Polsek Wonocolo, Surabaya.
Itu. Terus Ekanya nggak datang, datang-datang, belum datang, ya sudah. Saya tidur sama anaknya itu malamnya itu. Berarti tidur itu.
Dengan mayat atau? Ya sama mayat, sama yang nggak meninggal itu. Semuanya tidur sama saya. Mendapat.
Laporan ini, petugas Polsek Wonocolo langsung bergerak cepat menjemput pelaku dan suaminya di
Kidul untuk keperluan investigasi lebih lanjut. Hasilnya, pelaku pun mengakui semua perbuatannya dan langsung
Ditetapkan sebagai tersangka. Setelah menetapkan pelaku sebagai tersangka pembunuhan, penyidik.
Kepolisian langsung melakukan tes kondisi psikologi terhadap tersangka. Hasilnya, tersangka dengan sadar
Melakukan penganiayaan ini. Pelaku bukan menunjukkan sisi.

Korban ini sudah meninggal.
Yang bersangkutan akan dibunuh.
Akibatnya perbuatan tersangka harus meringkuk di balik jeruji besi Mapolsek Wonocolo, Surabaya.
Ia dijerat pasal berlapis tentang kekerasan dalam rumah tangga dan pembunuhan dengan ancaman 15-20 tahun penjara.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.